Akibat kelangkaan minyak ini, rencananya Menteri Perdagangan akan kembali memproduksi dan mendistribusikan minyak kita.
Sayangnya, Mbah Sum dan pasangan Imaroh Sudarto.
Prabowo menyatakan terima kasih kepada masyarakat yang telah menggunakan hak suaranya pada 14 Februari lalu.
Bahwa kebutuhan sampai dengan Nataru.
Ya, ini masyarakat belum tahu Pak Prabowo kan begitu.
Dan ini program mungkin sekarang sudah masuk ke vaksinasi kedua dan ketiga ya.
Siapa pun pemerintah yang berkuasa selanjutnya.
Jumlah penghuni yang sedikit membuat petugas keamanan hafal dengan setiap penghuni rumah.
Kebijakan ini adalah yang minimal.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
Oke pendengar, terima kasih ya udah dengerin.
Kita harus cek bagaimana kesiapan dari APBN-nya, kesiapan dari APBD-nya.
Bahwa konsumsi masyarakat masih bisa tumbuh di kuartal kedua 2023 ini.
In a democratic, rights-based.
Salah satunya adalah dari foreign direct investment yang melambat masuk ke sana.
Yang baik, yang bagus, yang tidak baik dievaluasikan seperti itu. Artinya saya melihat ada pikiran yang
Pasti kan di PPP juga kalau mau.
Meski sudah mengenal teknologi,
Daru mengungkapkan, kandungan dioksin di salah satu telur.
Mas, tapi yang pertama kali nyemplungin ke basket berarti.
Jadi sampai kapan pun misalnya.
Kayak bener-bener hati-hati banget. Iya sih.
Pasir yang diambil khusus dari Sungai Kalikung di wilayah lereng utara Gunung Slamet ini harus dicuci bersih.
Iya, kayak di beasiswain.
Seperti perayaan Imlek Tahun Baru Tionghoa yang jatuh pada 10 Februari 2022.
Which there are so many nations, of course. Each nation has.
Ada beberapa tips biar pare nggak pahit.
Pemenang pemilu ya ketua DPR ya pemenang pemilu.
Dan sudah menganggarkan jauh dari bulan.
Tapi pada apa yang disebut sesuai dalam teks di peraturan pemerintah.
Bahwa PLTH ini harus.
Saya ingin tahu kondisinya pada saat tahu kemenangan itu.
Jadi obat kangen traveling dengan nonton K-drama ini sih sebenarnya.
Kemudian juga teman-teman Satgas melakukan upaya-upaya penanganan sampah yang
Kalau untuk satu hari bisa mencapai 10 atau lebih.
Kita harus bedakan, harus kalau kita rejim regulasi ini mesti harus taktis gitu ya, melihat case-nya.
Itu melakukan sosialisasi baik to door, door to door, sampai ke level desa dan sebagainya.
Daging tebal ikan simba yang manis menyatu dengan rasa asam, pedas, gurih, dan segarnya sambal seruit khas Bumi Ruwa Juai.
Jadi terbayang betapa lama mengerjakannya ini tergantung tentu saja dari bidang yang dibutuhkan.
Memiliki kewenangan untuk melakukan pengawasan.
Usaha makin lancar aja nih kelihatan nih.
Dari para muridnya itu ibaratnya.
Itu perkelahian biasa kayak gitu ya.
Ini kalau di surat SK kemarin tuh. Surat
Semuanya sudah dikemas satu persatu.
General Manager Logam Mulia Purwanto menjelaskan, transaksi penjualan logam mulia terus mengalami peningkatan.
Yeay, masih di kawasan Sentul.
Ntar takutnya kalau nggak rapid kan takutnya.
Saya cuma usul itu aja, usul ninja sama selepet itu.
Di mana saat ini masyarakat Baduy harus tetap mempertahankan.
Hal ini dapat menyebabkan masalah yang lebih besar.
Ya, untuk menjadi tim yang lebih kompetitif, ya pemain asingnya.
Nah, pertanyaannya apakah hanya pagi tadi saja Jakarta sepi?
Dengan melakukan berbagai intervensi.
Nah, di Surabaya, olahan telur menjadi andalan sejumlah street food.
Hanya tinggal close the game-nya aja nih.
Ya, kalau khusus tidak ada ya, Mas.
Saya langsung saja kalau begitu, Mas Maulana. Jadi artinya kalau memang dianggap Permendikbud nomor 2 ini sebagai akar masalah begitu,
Iya, keluarnya dari papa.
Dan kalian harus mengikutinya dari mulai basic.
Cuma ya itu keluarga gue kebanyakan olahraga ini raket sama bat.
Hendra yang memiliki usaha di bidang pendingin ruangan memiliki 4 tabung oksigen ukuran 6 meter kubik.
Juga mencapai satu all time high barunya daripada Bitcoin, yaitu mencapai 69.000, tapi setelah itu turun lagi ke 18.000 US dollar gitu ya.
Seperti di klinik hewan di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Karet, Jakarta Pusat.
Yang lebih potensial terkena serangan jantung.
Apabila dalam keadaan sehat dan tidak berisiko tertular atau menularkan COVID-19.
Padahal kenyataannya jeratan ini menggurita dan membahayakan masa depan.
Tapi pemain tidak boleh larut dalam emosi itu.
Harga tiket masuk ke teras Santorini dibanderol Rp100.000 per orang.
Avenue of Stars ini adalah salah satu kawasan di Hong Kong yang selalu dipadati oleh wisatawan.
Oleh karena itu pemerintah, terutama Badan Pangan Nasional,
Nah, terus kan tahu sendiri kan kalau kuliah di UPH kan mahal tuh.
Sebetulnya udah ada di internasional sudah lama.
Kita lihat sebenarnya PBB sudah menggelar sidang pada tanggal 27 Oktober atau Jumat pekan lalu.
Nggak yang, ya pokoknya netral lah rasanya, vanilanya enak berasa.
Nah, diperkirakan setelah FOMC ada potensi profit taking sama
Dan mendapatkan kredit 20 SKS.
Lalu yang kedua adalah kita standby kan tempatnya sendiri.
Mas itu menurut saya ada di situ. Tapi Mas itu mengatakan enggak, dia tidak di situ, ada di sana.
Tapi yang tidak mampu diberikan kesempatan.
Dipisah dari tutup dan stikernya. Sebab botol yang terpasang stiker artinya sudah terkontaminasi dan
Kita belum untuk ngontraknya, tempatnya, bikin rak-raknya kan.
Sebenarnya kalau Aboim pengen tanyain sih.
Jadi bagaimana untuk kita-kita yang artinya itu bukan dikatakan generasi sekarang ya Ibu ya.
Terus tiyang kathah sing buyar ta.
Ini pertama kali Muharyati maju nyaleg meski sempat lama berkecimpung di dunia politik.
Dan itu fitur-fiturnya banyak yang akan dipakai.
Yang biasanya kalau kita lihat ada Trump begitu dekat dengan Netanyahu.
Alhamdulillah saya rasa Pak Nyala seorang gentleman.
Sudah vaksinasi atau belum, dia harus wajib.
Nah, ini menjadi hal yang sangat kita sayangkan tentunya.
Iya. Tapi by the way, ini gue satu pertanyaan lagi buat lu, Dok. Ini ada instruksi khusus gak sih, Dok, di
Kalau ternyata ada dukungan terhadap sosok anak muda lainnya atau tokoh lainnya.
Kami lanjutkan dialog sore ini bersama dengan para narasumber terkait saling sindir soal etik antara Prabowo dengan Anies Baswedan.
Event Adi Sumarmo Offroad Challenge ini dijadwalkan digelar selama 2 hari.
Dan ini sudah terbukti di IIMS 2024 kali ini.
Saya ingin kemudian memperjelas lagi.
Berarti itu pas di zaman kuliah tuh tiap hari pasti latihan tuh mas ya?
Terdapat tugu kerang yang menunjukkan lokasi kerajinan kerang.
Sarana komunikasi, hotline selalu terbuka.
Saya butuh protein yang lebih banyak daripada orang-orang pada umumnya.
Tapi ya 3 bulan pertama, 6 bulan pertama ya pengen pulang terus.
Mudah-mudahan nanti Reza bisa dapat kesempatan ya.
Karena kalau misalkan banjir rob datang gitu ya, tambak-tambak ini ikannya keluar semua.
Kereta feedernya juga nanti kalau kurang lebih ada sekitar 19 hingga 20 menit.
Temi Jaya Hartanto menyebut.
Terhadap penambahan cost production.
Dalam bagian pertimbangan Peraturan Menteri Keuangan ini,
Adalah misionaris, sehingga saya membujuk.
Botol-botol plastik yang tadi sudah dipilah dimasukkan ke dalam karung. Nah, tugas
Yang ketiga itu adalah asuransi.
Jadi peningkatan hampers juga semakin meningkat permintaannya.
Dari tahun berapa? Ini sudah 5 tahun lebih ditinggal. 5 tahun lebih? Iya, 5 tahun karena.
Jadi gue tuh cerita kadang ke tembok, Kak.
Data dari kantor desa setempat menunjukkan saat ini sedikitnya 1.400 meter persegi sawah rusak akibat fenomena ini.
Jadi kita supaya kita itu tetap mau latihan.
Ada LPI yang akan mengcover.
Yang kita sulap kemudian menjadi rumah sakit darurat COVID.
Jadi mungkin jadi staff sama pemainnya mungkin walaupun masih dikurangin banyak, tapi kan minimal at least masih ada pemasukan ya.
Jadi pas John Evans pertama. Mm-mm.
Salah satunya menggandeng SWI OJK untuk mencari jalan tengah ya untuk para mahasiswa ini.
Dan membocorkan surat rahasia presiden kepada BIN.
Tapi enggak, ini sebelum kita ngomong ke basket.
Segala macam kreativitas gitu ya.
Percakapan kita juga sudah direkam.

Ketua Dewan Pengawas Pusat Indonesia Offroad Federation IOF Haryanto menyebut,
Emang pemain-pemain yang kita berangkat.
Tapi bisa ditanggulangi dari segi misalnya vaksinasi yang jalan.
Kalau nggak bisa mengandalkan satu dua nama, tadi di-mention sama Bung Towel, ada Marselino, ada Ronaldo.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Nah, concrete deliverables inilah yang bisa kita capai secara konkret.
Salah satunya pada jumlah nadanya.
Dan seperti Anda lihat di sini ada incoming cubicle.
Ban tetap kokoh dan dapat digunakan untuk berpindah tempat.
Mungkin karena lu ketemunya langsung Coach Matt kali ya.
Sampai aku tuh bingung sebenarnya itu perasaan apa.
Kabar gembira ini dibagikan juga oleh akun Instagram Kemenparekraf RI.
Nah, itu awalnya karir saya mulai basketnya itu awalnya dari situ.
Yang tinggi membuat Yakob mendapat rekor muri. Saat dibeli sang pemilik Oktober tahun lalu, usianya masih 2 bulan dan belum bisa mengucapkan satu kata pun.
Pak Tongam, terkait apa yang terjadi di ratusan mahasiswa ini, kurang lebih 300 ini.
Asalnya dari Indonesia kan harusnya kita lestarikan.
Yang paling mencolok harus sabar menunggu antrian.
Tahu dulu apa-apanya gitu.
Itu ternyata ada tuh.
Potongan kelapa digoreng hingga kecoklatan.
Dan Sudirman, ketika lo ngantor di Sudirman, pasti kan tuh kan kantornya nggak mungkin kantor abal-abal dong.
Ini ibu-ibu Pak Roy dan Mbak Gracia.
peraturan dari menteri perdagangan nomor tiga puluh enam dua ribu dua puluh tiga
Hubungannya agak dingin dengan Biden.
Dan perlu diketahui juga Sasha dan juga Syara bahwa TMC Polda Metro Jaya menerapkan
di sini tinggi tapi belum masuk
Di tengah perekonomian dunia yang juga belum stabil.
Perbandingannya untuk apa? 4 ember ya, 4 itu. Iya.
Sebetulnya kita tim 3 orang.
Ada yang di langsung sungai itu, bantaran sungai dekatnya TPS itu.
nah karena ini mesinnya udah kita setting jadi ini dia otomatis pencet keras
Oke, itu berarti SMP nya pas eh SMA nya berarti pas itu di mana tuh, Mas?
Dan sudah ada peringatan jumlah sisa kamar.
Ternyata ya, lebih sensitif dibandingkan dengan EKG saja.
Kecebur.
Yang datang dari wilayah penyangga Jakarta seperti Depok, Tangerang, Bekasi, dan Citayam.
Keluhan serupa dengan beragam modus berbeda.
Tetapi tim nasional nggak berangkat.
Walaupun di sana ditekankan memang.
Leha-leha sambil makan.
Kemudian atensi untuk kelompok rentan.
Jadi kemampuan oksigen KRI apabila kondisi blackout seperti
Jadi deteksi itu amat tergantung jumlah tesnya.
Gue liat bokap lu mukanya udah Indo banget sebenarnya ya.
Yang kemarin kita evakuasi dari daerah.
Adalah ketika usia produktif.
Mendapat dua suntikan dan akan yang ketiga gitu ya.
Merekam aksi tersangka penjamret yang mengendarai sepeda motor.
Tapi menurut Anda kira-kira kenapa akhirnya TikTok atau TikTok Shop gitu ya lebih tepatnya.
Artinya peluangnya besar sekali.
Karena juga relaksasinya untuk di dalam ruangan belum bisa ya.
Wahana ini memang aman untuk anak-anak, asalkan tetap didampingi orang tua atau
Tapi memang akan ada perasaan atau feel bahwa kalau misalnya lulus dari universitas besar atau sky ya disebutnya.
Tetapi dia punya perkembangannya itu malah ada terjadi penurunan, Bapak.
Menargetkan rumah sakit, masjid, kamp pengungsian pun.
Dan hari ini kita sudah menurunkan sampai ke 93.410.000.
Ya, Yuda, terkait emang visi misi memang masih dalam penggodokan.
Sampai jumpa di episode berikutnya.
Jadi saya kenal itu mungkin 3 bulan setelah menikah.
Dari ujung Pulau Sumatera sampai dengan Papua seperti itu.
Kalau aku maksudnya Patrick Nicholas.
Diatasi dengan hubungan-hubungan yang impersonal.
Pada usia berapa Mbak Pun menyadari bahwa itu ternyata bullying?
Sejalan dengan program tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Agar persoalan ini dibuka seterang terangnya.
Dan langkah langkah apa yang akan kita lakukan sudah kita bicarakan tadi.
Karena biasanya pasangannya ketupat adalah kare ayam.
Sih lu?
Jadi waktu itu grupnya hampir sama.
Terbukti kebanggaan ini membawa sapi-sapi ini menjadi juara, beberapa kali juara presiden dan menjuarai.
Udah masuk sebagai princess.
Harusnya, ya harusnya sih bisa ya.
Mulai dari sirkulasi udara, pencahayaan, hingga kebersihan sungai.
Jadi kalau main pacu upiah ini sebenarnya
Jauh di bawah Yogyakarta di peringkat pertama dengan skor 70.
Makanya kemarin kita sedikit bertanya tanya ada apa PDIP tiba tiba mengeluarkan pernyataan siap beroposisi gitu.
Juga. Kalau dari West Bandit kan sebenarnya.
Dan kalau bisa dilihat juga ini sangat rapih petugas yang ada di sini untuk mengatur para masyarakat yang ingin melaksanakan uji coba menaiki kereta cepat Wush.
Kategori desain kapal lepas pantai.
Kalau gampangnya kan social commerce itu jualan melalui social media ya.
Waktu kita belanja di toko atau department store atau pusat belanja.
Atau sepeda statis juga boleh. Jadi harus ada olahraga ringan sekuatnya, jadi tidak usah maksain diri. Itu yang tips yang paling penting itu.
Bisa mewadahi lah rasa kangennya.
Udah nekunin basket akhirnya.
Ada yang kemudian ini ya uang asalnya nggak jelas.
Memberikan harapan ya dengan keadaan sekarang ini, di mana kita kan mengacu kepada The Fed.
Berdasarkan data IDI, rata-rata pemerintah hanya menyuntikkan 600 ribu dosis vaksin setiap hari.
Ya, dari pribadi sendiri sangat excited untuk di pemilu tahun ini.
Tempat-tempat mana dia bisa istirahat ya, dengan nyaman.
Kancil, Kelurahan Ragunan, Jakarta Selatan, Anda dapat mengakses tempat yang menyempil sejauh 300 meter ini dari Jalan Ampera Raya.
Iya, ini harus war ticket dulu ya, harus registrasi dulu.
Target kita 283 sampai 296.
Kemudian diangkat dan paling susah adalah ini.

Lantaran menjadi korban transaksi fiktif.
Ya, yang angkat tangan belakang dulu ya, silakan.
Dimulai tahun 70-an, kini Kabupaten Kediri tercatat menjadi wilayah penghasil nanas terbanyak di Provinsi Jawa Timur.
Kan kalau misalnya berbicara tentang Pekan Raya Jakarta, banyak diskon yang diberikan kayak gitu.
Kalau gitu saya Ihsan Dalimunthe pamit.
Layanan gratis ini bisa diakses mulai jam 9 pagi hingga 9 malam.
Jadi stok yang ada sekarang pun karena itu tidak dikuasai oleh pemerintah kan.
Ya harus kuat dulu, kuat dulu.
Meski menjadi salah satu atlet yang ditargetkan bisa meraih emas di Kamboja.
Ini saya pilih The Batu Hotel.
Kepada CNN Indonesia, juru bicara Kementerian Kelautan dan Perikanan, KKP,
Bahkan Amerika Serikat memberikan bantuan kepada Israel saat Israel melancarkan serangan begitu membabi butanya ke Gaza.
Jadi aku beberapa kali harus dipulangin dari sekolah lebih cepat.
Dan kita berharap meskipun secara pandangan mata.
Karena seperti kita lihat di secara statistiknya bahwa ekonomi itu pasti bounce back kok.
Ya, karena apa namanya kepentingan, maaf, karena memang keputusan ini begitu strategis.
Distress mengakibatkan dia jadi disfungsi.
IBL aja udah kagak jelas kan, apalagi Srikandi kan.
80% dari biasanya dan sampai saat ini belum pulih.
Kenapa ususnya nggak keluar?
Oke, tapi lu pas lagi SMA di Santo Petrus lu juga istilahnya bisa mewujudkan mimpi lu lah.
Yang pertama adalah olahraga dulu nih, karena kita udah lama nggak olahraga.
Episode kemarin kayaknya cukup berantakan ya.
Para migran, tidak hanya di negara.
Pemerintah dapat mengajukan permohonan ke pengadilan.
Sekali lagi, kami sangat menghargai masukan dan semua aspirasi dari partai-partai politik.
Konsep konsep posko ini sebenarnya sudah dilakukan.
Arang besar biasanya digunakan untuk rumah makan Padang atau penjual ayam bakar agar tahan lama.
Coba Anda tebak mana hasil yang saya, yang kanan atau yang kiri?
Dada merah, dada putih, aligator, okadia, picta picta, serta peninsula.
Tapi sebenarnya apa aja sih yang didapat oleh pelaku usaha?
Nah, ini yang tentunya masih masuk ke dalam wilayah pengawasan DPR.
Siap tampil pentas di depan penonton.

Kita belum berorientasi kepada kepentingan korban.
Tapi ini menurut saya yang saat ini.
Dengan koleksi kemenangan terbanyak di MotoGP 2022.
World Olympic Academy ini turunannya namanya.
Yang berasal dari beberapa RT di Kecamatan Kelapa II.
Kemudian menerapkan lockdown lokal atau micro lockdown sebagai jurus.
Adu gagasan dan saling sindir terjadi, bukan hanya antara kubu paslon, tapi juga di antara para pendukung.
Pertama kali gue masuk di West Bandit juga gue gak pernah nanyain begitu sih.
Selanjutnya akan dibayar di sana dan berikutnya nanti baru akan dibakar.
Kalau buatan resmi itu biasanya ada motor-motor touring atau biasa ada komunitas.
Yang penting buat kita seorang pelatih adalah tetap punya apa passionnya.
Dulu rumah ini Tinggal orang tua. Tinggalan orang tua.
Maka dia harus masuk isolasi sementara.
Dulu kan SM kan tim besar dan banyak pemain-pemain jago gitu ya kan.
Minimnya anak muda pada waktu itu kan.
Jadi saya berharap banyak dengan kejadian COVID.
Jadi 15% itu kita harus manage.
Tapi masing-masing pengakuan itu juga diuji.
Fisik yang prima menjadi syarat mutlak pekerja sate maranggi di tempat ini.
Tapi jadi dengan aturan itu.
Jadi kadang-kadang ada rasa takut juga sih gitu.
Hal ini juga yang membedakan silat harimau.
Stretching. Sementara static stretching kita lakukan untuk pendinginan atau setelah berolahraga. Karena dynamic stretching itu, ketika kita melakukan dynamic stretching itu sebenarnya sekaligus dengan kita melakukan pemanasan.
Kalau dibanding dengan yang lain memang berbeda gitu ya.
PGE pun terus memberikan dukungan kepada Ibun Mall dengan memberi bantuan peralatan operasional.
Untuk unsur-unsur Angkatan Laut.
Setuju atau nggak setuju, Jasmine Isabel hanya ingin pacaran dengan anak basket?
Karena sistem hukum belum tentu bisa memenuhi keadilan, kebenaran, dan pemulihan untuk korban.
Masjid tua ini didirikan oleh Kiai Mustoli pada tahun 1288 Masehi.
dalam hal tentang impak pada pesakit
Ternyata di dalam minuman-minuman ini terdapat rempah-rempah khas Indonesia.
Satu porsi sup dan ikan goreng dibanderol Rp40.000.
Jadi kelihatannya bulan September Fed akan tahan suku bunga.
Spesialis dalam paru katanya cuma radang.
Sekarang kan udah hampir tidak terlalu jauh beda ya.
Naiknya itu kira-kira sampai sekarang itu 4 kali lipat ya dalam waktu 3 bulan gitu.
Tetapi memang betul tadi ada 4 isu yang harus diatur, Mbak.
Nggak bisa memikirkan, membayangkan kalau PDIP pun ikut dengan pemerintahan sekarang.
THR terhadap karyawannya begitu, Bu Dinar.
Sebenarnya nggak ada yang atlet sih dari nyokap atau bokap.
Seri 4. Bahkan juga ada jeda di FIFA Matchday seperti itu.
Di kawasan Patok Besi ini ada rekayasa lalu lintas yang mengharuskan kendaraan dari arah Simpang Jomin.
Nah, kalau nada ini juga gue buat nih.
Sekarang saya diminta membantu mendinginkan nasi putih.
Untuk perlindungan optimal, masyarakat memerlukan dua dosis vaksin Mpox.
Nggak tahu, saya ngelihat dari trailernya kayak ada kritik sosial yang disampaikan sebetulnya.
Setiap tahun kami kerjasama dengan petani yang punya pohon induk.
Akibat adanya pemukiman di atas bantaran, pembuangan sampah, bukan cuma sampah plastik, sampai apa?
Yang itu memang dikomandani atau ditokohi oleh Iran.
Sebenarnya ini gak usah disebutin, cuma ngomong aja sih. Udah ada yang ngontak atau belum? Soalnya kan lu tahun terakhir lu ini.
Nah, Pak Andika, kalau tadi Pak Andika nyinggung soal apa ya bedanya apa ya prajurit kita sama prajurit luar gitu.
Enggak sih ya, karena guru divaksin itu kan sebenarnya hanya faktor pendukung.
Tapi kan belum jelas apa namanya, kalau segala sesuatu kan harus dilakukan penelitian.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya.
Itu yang jadi tantangan sih bagi partai baru.
Nah, kemudian juga bahwa.
Nah, ternyata Nabi Muhammad SAW memiliki cara lain untuk mengkonsumsi kurma.
Biar kandungan airnya turun.
Termasuk saat melakukan audiensi dengan berbagai pihak untuk meminta bantuan memulangkan pekerja migran.
Hari ini kondisi harimau yang ada memang mau tidak mau ya tinggal karena dengan kondisi penyakit yang ada.
Siangnya kerja, malamnya kerja, siangnya pulang, tidur, takut keganggu gitu.
Ya, maksudnya setuju nggak setuju kok.
Eksistensi manusia kan bukan hanya pada waktu mengiringi jenazah, dia harus membangun.
Punya nalar kritis, punya ide gagasan yang kritis, yang juga rasional.
Nah, Uwan yang cari nada do, re, mi, fa, solnya.
Selain dari hal pendidikan juga, dengan ditinggalkannya anak dititipkan ke orang lain.
Selain itu, jangan ada penghalang antara kulit dengan alat pengukur.
Tapi kalaulah itu terbukti, menurut saya itu hanya bisa diterapkan untuk dalam konteks penjatuhan sanksi.
ketika ini sejumlah dompet dan rekening warga australia telah mengumumkan
Nah, ini sebelum berjualan kita icip-icip dulu ya.
Setelah itu keduanya dimasak dengan minyak panas hingga warnanya berubah coklat keemasan.
Yang berikutnya adalah apa kepentingan Komnas HAM dalam konteks ini?
Apa timnya Pak Prabowo itu menjawab dengan asik lah.
Secara proses sudah cukup clear bagaimana kemudian Golkar mengajukan Pak Erlangga.
PKS dan Gerindra itu juga berkoalisi.
Sementara sebenarnya kalau untuk si emas perhiasan.
Dari kenyamanan seller ataupun buyer.
Ada lebih dari 500 macam pilihan permainan yang bisa dimainkan bersama teman atau keluarga tanpa biaya tambahan.
Memang progresivitas dalam PPh orang pribadi di berbagai negara atau secara internasional itu semakin menurun.
Update menggunakan data-data yang sudah berbasis perubahan iklim.
Yang penting jangan sampai terlalu kecil.
Cuma yang menyimpang jadi basket ya gue doang sih. Oke.
Sungguh signifikan ya, sehingga membuat orang-orang bisa bebas berkendara, mau naik mobil ganjil atau genap.
Kebanyakan pelakunya, Pak ya.
Cuma secara permainan mungkin udah memenuhi ekspektasi kita semua lah yang nonton Pasifik gitu kan.
Karena kan generasi kita dominan Gen Y, Gen Z itu mereka nggak suka.
I enjoy going up there because the
Semua dilakukan oleh robot barista sambil menjelaskan asal biji kopi serta cara pembuatan kopinya.
Apa kebijakan yang akan diambil oleh pemerintah, oleh Kementerian Kesehatan.
Nah, aturan-aturan ininya kita harapkan mungkin untuk segera dipersiapkan.
Tapi yang disampaikan ya, yang beredar itu kan bagian dari konteks secara keseluruhan.
Pc dijadikan tersangka pembunuhan Brigadir Yosua setelah 3 kali pemeriksaan sebagai saksi.
Yang terbentang hingga ke seberang Pulau Pagang.
Pengen main timnas sekali udahan atau udah itu gimana?
Waktu SMP itu dokter itu cuma bilang suruh cek lagi setelah puber menstruasi cewek.
Baterai yang lama akan kami cek bagaimana kesehatannya.
Gerbang tol baru ini kita tersedia dua gerbang masuk dan dua
Minuman tradisional ini merupakan campuran dari kuah jahe yang dipadukan dengan ronde.
Jadi susah untuk memilih orang 50.
Terus juga kita standby kan adalah non kesehatan.
Dengan peraturan pemerintah ini.
Jadi masyarakat adat Cireundeu sudah sejak lama lah.
Yang masih kokoh dengan desain sebagai rumah dan showroom batik.
Emang sebenarnya resikonya itu apa aja sih?
Tahun, Pium Kaneshan, mengatakan kegelisahannya.
Kalau melihat dari model atau skema kendaraan listrik di banyak negara,
Hingga donat dari Amerika Serikat yang menempati posisi 18.
Kalau misalnya lebih panas, dia itu fermentasinya lebih cepat.
Belum mau dipublish gitu Cen maksudnya.
Data cyber index itu cukup lemah.
Kami meminta agar yang bersangkutan diberhentikan dengan tidak hormat.
Ia mampu membangun rumah cukup layak untuk keluarga.
Selanjutnya adalah, loh, kalau Bank Indonesia.
Hari ini hari pertama dimulainya Rambu Solo.
Karenanya, ia berharap penampilannya saat debat malam nanti bisa sebagus Gibran.
Paling cuman kalau liburan doang balik ke UK gitu sih, Kak.
Taman bacaan masyarakat perlu legalitas dan pengakuan dari dinas terkait.
LPI ini apa sih sebenarnya, lembaga apa?
Nah, ini karena juga bagian dari mencegah, makanya mereka pun boleh memiliki anggaran.
Pemanfaatan energi baru dan terbarukan atau EBT berupa sinar matahari dan angin sebagai sumber listrik.
Dia hanya beta version. Beta version nih.
Ya udah dulu juga gue mainnya sekedar ini kak.
Apalagi ini juga pemberiannya dua kali kan dengan jeda 2 sampai 6 bulan gitu.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia (PHRI) Jawa Timur mengatakan.
Terhadap sakit jantung tersebut.
Di sini restoran-restoran kalau sore penuh dengan bukber gitu.
Dulu kita pernah sering sekali dengan slogan itu ya.
Jika dibandingkan dengan waktu yang sama tahun lalu.
Dengan menekuni kerajinan ini dapat meraih keuntungan hingga jutaan rupiah per bulannya. Ardi Widodo, Salatiga, Jawa Tengah.
Senilai 800 miliar rupiah.
Kalau kita lihat dari data memang Jawa Timur ini memang paling banyak.
Ke dalam 50 pengembang properti yang memenuhi persyaratan untuk mendapatkan dukungan pembiayaan.
Satu juta sambungan gas rumah tangga dapat menurunkan emisi karbon.
Sampai negaranya lagi perang gitu.
Menurut penelitian Badan Riset dan Inovasi Nasional Wirdateti.
Karena kalau kita punya cita-cita besar, tanggung jawabnya juga jadi besar gitu kan.
Kemudian masuk ke mesin pencacah dan baru kemudian dijemur sampai kering.
Jadi belum ada langkah yang akan diambil seperti itu, Pak, dengan adanya keputusan ini?
Kemudian untuk angpao, jadi sama kalau misalnya ada di perayaan mungkin apa Idul Fitri atau mungkin juga Imlek.
Cukup lengkap juga ya kok ya stadium waktu 2015.
Nah, kalau kita melihat berkaca pada satu bulan belakangan ini,
Sementara, bila craquelin terlalu tipis, kue sus menjadi tidak bisa kering dan renyah.
Ya udah kami ini karena.
Saya kira itu penjelasan saya ya.
Nyeri dada itu yang sering dirasakan.
Pertanyaannya adalah apakah betul dengan adanya penyesuaian tarif tersebut akhirnya membuat ini lebih adil dan sebagainya.
Dengan pertumbuhan ekonomi Amerika yang sampai 5,5.
Seolah direnggut, semua hiruk pikuk geliat paduan suara yang ia tekuni menjadi mati suri.
And this is the key point.
Apa di bawah itu jauh gitu kan, sehingga.
Untuk ekspor ke kawasan non tradisional.
Dalam pergub tersebut juga menulis,
Bisa juga menimbulkan muntah ya karena terangsang.
Hal yang sudah kita lakukan sejak dulu.
Yang mempersoalkan putusan MK yang memang sudah nggak ada masalah.
Tapi tidak semua fasilitas cuci tangan terjaga dengan baik.
masalah akhir akhir ini
Jarak yang bisa ditempuh saat menyelam hanya dalam satu kali tarikan nafas.
Dokter hewan saya memutuskan untuk dites swab dan akhirnya dirawat. Tapi sampai saat ini nggak.
Tapi disarankan lebih baik untuk mencuci tangan di kamar mandi atau toilet yang ada di beberapa tempat yang ada di tempat publik ataupun di rumah.
Karena sama-sama terbuat dari bambu dan dimainkan dengan cara ditiup.
Kalau dari data tren penindakan kasus korupsi yang ICW kumpulin di tahun 2002.
Ada nama Ginanjar Wahyu, Muhammad Widi Syarif dan kawan-kawan, melihat ini potensinya jadi angin segar nggak untuk lini depan timnas U20?
Menyebutkan satu dari tiga remaja atau setara dengan 15,5 juta remaja Indonesia memiliki masalah kesehatan mental.
Nah, kalau soal harga, angkringan ini memiliki ciri khas harga yang relatif terjangkau.
Kampus Merdeka dinilai efektif untuk mengejar kebutuhan talenta digital.
Ketua Komunitas Batik Jawa Timur, Lintu Tulistiantoro, memetakan batik berdasarkan wilayahnya.
Instrumennya apa? Instrumennya ya lagi-lagi melalui stabilisasi harga pangan.
Di mana Dewan Pengupahan Provinsi anggotanya terdiri dari perwakilan pekerja atau serikat pekerja.
Seperti kampung buku milik Edi Dimyati.
Saya ingin juga menyampaikan terima kasih saya dan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo.
Nah, tentu kita ingin supaya penerimaan PPN kita ya, pajak pertambahan nilai kita.
Kalau gue bisa balik lagi gitu ya.
Yang terletak di tepi Sungai Bowen.
Kemudian pembangunan berkelanjutan ya.
Bara.
Dia udah punya 91 juta.
Tapi ini yang kita bicarakan itu etika bernegara.
COVID-19 nyatanya bukan hanya menyerang manusia, melainkan juga hewan. Diketahui dua ekor harimau.
Setibanya di sana, warna biru Tosca Danau Nyadeng melepaskan penat.
Sejumlah negara mulai melakukan pelonggaran menyusul tingginya capaian vaksinasi.
Ini sayangnya kalau dalam bahasa Indonesia sulit sekali karena.
Dan justru pengalaman itu menyenangkan. Jadi buat aku nggak kapok dan seneng gitu syutingnya.
Ini masih panjang sampai belakang nih padat banget.
Lu kan bilang sempet bilang kalau misalkan karir basket lu ibaratnya 1,5 tahun.
Ya, surveillance ini dalam hati karena memang ya karena kasus cenderung menurun.
Jadi seperti misalnya sabotase, sabotase, sabotase selama pertumbuhan anak.
Sehingga memang tracing juga menjadi menurun.
Dan saya bersyukur efek dari perda itu masyarakat bisa memberi masukan.
Ini Bapak sambil bekerja malam, ini gimana, Pak?
Ini pengalaman termahal saya sih.
Medan Zoo hanya dapat memberi makan seadanya.
Lantas seperti apakah fasilitas parkir yang ada di Jakarta saat ini?
Selaku promotor MotoGP, sehingga nantinya tidak ada lagi pekerja dari pihak Indonesia ataupun MGPA yang boleh masuk ke lintasan sirkuit kecuali atas arahan dari Dorna Sport.
Yang mengubah sifat seseorang yang bisa berdampak positif pada kesehatan mentalnya.
Untuk Alaska Malamute yang diakui di US.
What a lot of people don't know is that two of the biggest sources of microplastics are actually synthetic.
Ya, mereka biasanya menimbun.
Sementara bagi warga yang penghasilannya pas-pasan, terpaksa merelakan rumahnya tenggelam oleh rob.
Banyak yang mengatakan kalau kondisi, saya kira timing.
Menteri Burney mengatakan ia marah dengan komentar senator itu.
Dan yang terpenting adalah juga salah satunya harus ada onsetnya.
Untuk perjalanan kereta reguler yang memakan waktu 3 jam.
Di balik panasnya batuan dan air mendidih ini,
Di mana demand terhadap barang-barang teknologi mengalami perlambatan di Amerika.
Nah, tambahan cabai hijau segar ini bisa sesuai selera.
Which is Ibu akan, udah pasti Ibu akan datang ke saya untuk membeli produk saya nggak.
Ini kalau lagi masak, aduh, dengan cara tradisional emang saya serba salah.
Seorang wanita juga membuat utas di jejaring sosial X.
Meskipun ini kayak di jalan biasa aja kan, di ruang terbuka sebenarnya udah boleh.
Untuk menuju ke sini, Anda bisa menggunakan perahu dari dermaga Datar Orok.
Ini kehidupan sekarang ini memang menjadi salah satu faktor pemicu ya.
Dari hobi ini, mantan TKW asal desa Sawangan, Banyumas, Jawa Tengah, sukses meraup omset hingga 5 juta rupiah per bulan.
Yang selada keriting hijau, karena mungkin paling familiar sih sebelum ada era makan sehat, makan vegetarian, selada jenis ini sudah banyak dibudidayakan.
Yang anggota DPRD dan DPR RI itu diminta iuran ya untuk mendukung ini Pak Anies Baswedan.
Ya, udah mulai awareness itu udah mulai meningkat lah.
Kelompok bisnis dan oposisi mengecam perubahan itu.
Selain Satgasmar dari Marinir.
Kalau dirasa-rasa berasa nih ada udang ebinya.
Mengingat 15% tidak tercapai, keinginan mereka tidak tercapai.
Untuk penjelasan lebih detail.
Yang mandiri untuk menjalani kehidupan berumah tangga bersama Mas Kaesang.
Saat ini setelah keluarnya Undang-Undang P2SK.
Dulu waktu pertama kali saya masuk ke.
Jadi tinggal diinjak saja seperti ini.
Saat ini kan kita tahu ya proses penghisapan pasir laut juga di Indonesia bukan berhenti sebenarnya kan, tetap berlangsung.
Masih kelihatan tetesan-tetesan airnya.
Nah, ini pemainnya juga harus yang memegang batuang atau si bambu ini juga harus gancil ya. Iya.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Anna Henderson dan Omoh Bello untuk SBS News.
Paling berat Bapak atau teman-teman bisa ngangkatnya itu berapa, Pak?
Jadi kalau sekarang ada infus water ya.
Menjelang sholat Jumat, Imam Masjid Sopani sejak pukul 11.30 siang.
Berarti SMA di 70 ya kak ya?
Ini saat dicek ternyata dalam kondisi baik, tidak plong begitu.
jadi ketika finish dia dia bisa berjalan otomatis mencari kapal selam
Saya menemui Direktur Jenderal Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup, Rasio Ridosani.
Sehingga saya masuk ke hal yang bukan di masalah perangnya.
Letupan-letupan suku dan lain sebagainya.
Kemudian juga mungkin kenapa ini juga bisa lebih jadi program pemerintah, mungkin secara harga juga lebih kompetitif ya.
Wanita, ibu-ibu rumah tangga.
Atau diganti dengan kesebelasan dari negara lain.
Dan kalau masalah gue lebih milih, gue kepilih di 12 tim, 12 pemain yang berangkat ke Amerika.
Ini nih, ini juga ilmu yang saya juga baru tahu. Kalau misalnya bikin bakso,
Baju putih dikategorikan sebagai pakaian sensitif dan tidak boleh dicampur dengan warna lain.
Kawasan ini selalu ramai dikunjungi wisatawan domestik maupun mancanegara.
Sebenarnya pengen sih kalau mami ngomong kalau misalnya emang mau coba S2, kamu coba ke Inggris, tapi kan belum tahu ke depannya gimana.
Berarti itu lu pas lagi mulai basket kelas 1 sma itu apa?
Kemampuannya kan juga meningkat kan.
Tidak berbelanja di sana.
Toh dulu juga Pak Prabowo melakukan hal yang sama ya, menempuh jalur konstitusi ya.
Pelakunya bisa dipidana 1,5 tahun penjara.
Tapi kan ya nggak tahu negara apa juga belum tahu.
Itu ternyata adalah dia membayar utang yang sudah ada.
Kayak ada dulu ospek-ospek gitu kan?
Di sini ayam yang paling banyak diminati adalah ingkung areh.
Namun karena ada peristiwa FS dan juga beberapa kasus yang kemudian berdampak kepada persepsi negatif.
Karena biaya yang meningkat menjadi
Kerap kali ini perjalanannya belum tentu sama seperti yang sudah digariskan secara polisi secara nasional.
Ya, kekhawatiran kita itu sebetulnya.
Sujono mengatakan masih ada ribuan warga di Surabaya yang tidak memiliki sanitasi sehat.
Amerika mulai bergerak turun ke bawah.
Stroke, tidak bisa berjalan, masuk disabilitas.
Kalau nggak bersaing ya kamu akan kalah sendirinya.
Salah satu isu prioritas yang diusung Presidensi G20 Indonesia adalah transisi energi berkelanjutan.
Dari komunitas di pesisir ya.
Hidangan ini dapat kita temui di salah satu rumah makan Padang di daerah Pasar Senen, Jakarta Pusat yang dijual seharga 18 hingga
Alasannya, karena wilayah Indonesia terdapat banyak lempeng tektonik yang saling bertabrakan.
karena mereka tahu bahwa mereka bisa menemukan karya yang luar biasa di sini
Kalau tempat saya berdiri ini.
Omset usahanya menembus hingga 40 juta rupiah per bulan.
Ternyata kondisi drivernya juga seperti itu ya.
Itu tinggal di bantaran kali. Juwari mengatakan, selama puluhan tahun mereka buang air besar.
Ketika ada masalah di sana.
Kalau yang masih muda-muda kan bekerja dengan baik ya untuk negara.
Bayu Imam adalah salah satu pasien yang membawa rekam medis saat memulai pengobatan di Desa Cimande.
Mila itu kan banyak mengelola dana dana sosial gitu.
Terkait usul untuk mengembalikan jalur langsung Bogor menuju Tanah Abang, Anna menyebut tidak bisa memperkirakannya.
Nah, kenapa kerjanya di Trans TV?
Daerah daerah atau kabupaten kota yang terjadi peningkatan kasus atau lonjakan kasus pasti akan berdampak pada kabupaten kota sekitarnya.
Pabrik es batu itu komponennya mungkin 90 listrik.
Nah, tapi memang di sisi lain komunikasi ini terus kita upayakan untuk pemerintah daerah.
Lukisan tangan nampak jelas di beberapa bagian dinding goa.
Artinya kita bisa pulang kerja.
Sesuatu yang maksud saya buat organisasi itu suatu hal yang luar biasa gitu loh.
3 tahun. Nah, pas pindah ke PJ itu.
Oke, baik. Ini juga sekaligus mungkin pemirsa yang menonton.
Namun bisa juga sebaliknya.
Yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Pabrik baru itu diberi nama Site Zero.
Karya kerajinan kerang ini 90% diekspor ke luar negeri.
Bukan melawan momentum pertumbuhan.
Tapi seharusnya kan ada sebabnya dan ini bisa dimitigasi dan harus dimitigasi.
Kalau misalnya dari Budara sendiri gimana?
Diperkirakan hasilnya juga akan bagus, akan mencapai rekor baru ya.
Terhadap temuan tim Sus Polri terkait.
Tetapi sebenarnya di dalam agama yang benar, agama Islam, agama Kristen, agama yang lain, ada aspek spiritual yang sangat sangat penting.
Dan kami tidak memberikan kelonggaran.
Jadi mau tidak malu memang akhirnya keikut gitu.
Secara bisnis nih, kayak kita nggak pernah lepas dari modal, omset, dan profit. Itu mungkin bisa diceritakan sedikit nih, Mbak.
Oh, nunggu kering. Kalau ayam udah surut, bersihin.
Itu habis selesai juara, melalui berbagai pergumulan dan pergalauan kan, akhirnya memutuskan untuk berhenti.
Namun sang pemilik enggan untuk menjualnya.
Beras dan garam seperti ini. Nah, ini adonan yang udah dibikin cair seperti ini tinggal
Juta. Tapi berapa angka yang diinginkan oleh DPR sebenarnya?
Tadi belajar apa aja?
Yang akan memberi penjelasan lebih detail adalah Panglima TNI dan KSAL.
di tenggara terdapat beberapa penyelamatan air deras di sekitar beechmere dan beberapa tempat lain
Perhatian bagi para ilmuwan yang menjelajahi pelabuhan Sydney dalam upaya menentukan skala polusi di salah satu perairan yang paling ikonik.
Mulai dari Surabaya, Kediri, Batu, Malang, Sidoarjo hingga Merauke.
Kadang-kadang sudah di sana itu sudah jam 7, jam lu udah agak malam gitu loh. Nah, sedangkan kita kan besok ada. Hmm.
Kala itu, ia melihat perkembangan anak-anaknya yang kurang maksimal.
Untuk dinyatakan sebagai Certificate of Authentication.
Ya, ada 11 orang, 11 pejabat setingkat kepala negara.
Jelang pemakaman korban jatuhnya pesawat TNI AU, dan ini adalah iring-iringan dari sejumlah.
Kalau di pembelian saham mencapai 4,94 triliun.
Beda sama yang lain. Untuk tiket masuk hanya dikenakan Rp5.000 bagi dewasa dan anak di atas 3 tahun.
Dan juga masyarakat bisa kembali memanfaatkan hasil daripada desalinasi ini seperti itu.
Lintas penyeberangan Merak Bakauheni yang menyambungkan Pulau Jawa dengan Pulau Sumatera.
Karena ini kan beragam itu latar belakang.
Kebiasaannya memang pertahanannya tinggi di sekitar garis tengah.
Bahwa satu ekor anak anjing Alaska Malamute.
Tapi pas gue kelas 1 itu masih peraturan lama yang kelas 2, kelas 3 doang.
Di online slot. Sudah berapa lama?
Namun mereka tetap berusaha untuk memegang teguh adat istiadat.

Terus secepat MRT gitu, senyaman MRT, fasilitasnya juga. Hmm.
Siapa yang harus mendapatkan booster ataupun vaksin ketiga ini untuk
Jadi nanti range-nya itu ada 20 sampai 35.
Pada pagi hari ini saya resmikan.
Nah, itu yang menyebabkan pasar khawatir dan indeks kita sulit bergerak naik ke atas gitu.
Per warga dapat kurang lebih sekitar 60.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Saya harus usaha lebih kan. Sampai akhirnya ya.
Karena memang pada hari Jumat nanti tanggal 18 Maret 2022, kawasan sirkuit Mandalika ini akan dijadikan sebagai tuan rumah untuk balap MotoGP 2022 yang akan datang.
Tetapi ada juga yang berpikir bahwa Fed harus mengakhiri ya kenaikan tingkat suku bunganya gitu.
Ini dia narsum termuda kita, Vanessa Renata Siregar.
Tetangga udah ada yang namanya Nyoman.
Ya, kalau di daerah Tanjung Balai Karimun, Pak,
Antara Polri, Baintelkam, serta Perbakin.
Tapi melesetnya harus ke atas gitu.
Sesuai dengan industri, sehingga.
Memang tidak boleh dekat-dekat dengan yang lain. Jadi kalau perlu ya dengan video call pakai WhatsApp itu kan bisa kelihatan wajah.
Cukup usia cukup lanjut usia gitu ya.
Cukup aman, tenang, walaupun ramai, tapi tuh kayak nyaman gitu loh untuk buat tinggal tuh.
Cara yang luwes itu artinya kita di depan kita harus bisa bicara baik-baik.
Menyebut tanaman hias tersebut bisa menyerap polutan.
Tapi kita sebagai pemangku yang diamanatkan untuk bagaimana meningkatkan budaya baca di DKI Jakarta.
Karena ngeliat orang-orang sini OOTD-nya itu cakep-cakep banget.
Tentunya kami juga mengharapkan semua gedung-gedung ini.
Peserta akan menjalani kegiatan di bawah naungan Kampus Merdeka.
Dan kawan-kawannya yang melihat terenggiling di kaki Gunung Salak ini.
Resto masakan khas Hakka ini pun ramai penggemar.
Dan memang harus memainkan instrumen-instrumen yang ada ya.
Melihat pernyataan itu kenapa ada?
Saya analisis ini menurunkan marwah.
Karena harus bisa meniup saluang sambil mengambil napas secara bersamaan.
Lalu untuk mereka 300 orang yang tercatat tersisa di situ.
Saya membaca sejumlah harga komoditi logam sangat terkoreksi cukup dalam ya Pak ya.
Nah, daun bawang ini gampang banget cara nanamnya dan kita bisa gunakan sewaktu-waktu.
Jadi bukan cuma dari produknya aja, tapi dari ambience-nya juga kita pengen kayak lebih Jepang gitu.
Apalagi negara memfasilitasi jeratan ini dengan berbagai dalih seperti terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan.
Atau misalkan lo ada tawaran lain di, nggak di Impact gitu ya, misalkan di akademi lain gitu di Amerika.
Bahwa dia tidak mampu sehingga dia akan melakukan dialog.
Di mana konsumsi itu sangat besar perannya di Amerika. Ya.
Apalagi kalau bukan dikeringkan.
Diakui Suwarsi, ayam panggang produksinya telah dikirim ke hampir seluruh penjuru Indonesia. Bahkan

Itu kan 2 hari kemudian kita latihan lagi kan.
Meninggikan. Akhirnya ditinggal, ada yang ikut saudaranya. Keluar. Kalau yang ini sendiri udah.
Dan biarkan para penegak hukum.
Anggaran hampir 1 miliar rupiah per orang untuk pembelian mobil listrik bagi PNS bernilai sangat fantastis.
Bulan Ramadan ini memang identik dengan buah kurma dan ternyata kurma ini tidak hanya dapat dikonsumsi secara langsung.
Syarat subjektif dan syarat objektif.
Selain untuk memberitahu jemaah bahwa waktu sholat Jumat sudah tiba.
Nah, mengontrol diri ini kita menahan, menunda, memberikan jeda untuk kita makan.
Meningkatnya kasus jumlah pencurian sepeda motor selama pandemi.
Nah, jadi kedua masa inilah yang menjadi perhatian kita bersama yang sangat menulari, yaitu di masa inkubasi.
Artinya memang pada akhirnya karena kekuasaan dan juga punya kepentingan yang sangat berkaitan dengan mertuanya.
Belajar menjadi kompas moral.
Dibuang, kini jelantah bernilai cuan. Ya, jelantah ternyata bisa menjadi bahan utama biodiesel.
Lalu juga cari lembaga mana yang sekiranya mempunyai.
Dan sebelumnya telah sarapan juga di tempat yang sama seperti saya.
Gak kayak anak sekarang lah maksudnya.
Adalah profesor kehormatan di Pusat Kebijakan Pembangunan.
Namun, kecintaannya terhadap sungai.
Para masyarakat akan mendapatkan komisi 10% dari setiap transaksi.
Ke negara yang tidak ada hubungannya dengan mereka. I grew up in Australian culture. I forgot.
Nah, ini dia makanan berat.
Perlukan kehati-hatian dalam membuat kebijakan bagi warga.
Rasanya nggak berubah, tetap enak, nggak bikin enek.
Lalu mengolah bahan baku yang terdiri dari kaolin, felspar, kuarsa, dan juga ball clay.
Rumah tapak biasanya jauh dari pusat kota.
Siaga yang sudah tak asing dengan ragam permainan yang ada. Favoritnya adalah arena bermain pasir.
Satu blender biasanya hanya bertahan satu tahun. Setelah tiga kali servis, para perajin.
Bahwa memang akan ada two state solution.
Tapi gelombang ketiga itu menunjukkan bahwa vaksinasi akan mengurangi keparahan.
Jangan sampai juga merasa ya bahwa ketika sudah divaksin ini ya saya nggak akan kena gitu.
Juga hampir 10 kali bahkan ya kalau kita bisa bilang.
Ngaduk mulu. Berarti Ibu datang ke Jakarta Fair jam berapa?

Bukan tidak mungkin juga punya.
Hotel, restoran, namun justru dari ibu-ibu rumah tangga.
Warga sekitar meyakini telah menempati kawasan ini sejak tahun 1700-an.
Ya gue nanya ke nyokap sih juga sama, lama banget 8 menit mulesnya.
Eh, berarti paling tua siapa si Erik sama si Patrick ya? Posisi waktu itu ya?
Dan kita itu memang seluruh kolam kita itu.
Jadi nggak pergi ke tempat-tempat yang touristy spot, apalagi buat orang-orang yang udah sering pergi ke Seoul.
Terkait dengan pengkriminalan ini atau kriminalisasi ini.
James akan kembali ke Indonesia untuk bermain IBL. Setuju apa nggak setuju?
Sejumlah pasal yang disahkan terdapat pasal karet.
Ada yang mengatakan berhati hati di sektor teknologi.
Dan eksekusi ke pelatih juga, instruksi pelatih kita jalanin dengan benar. Ya.
Makanya lu masuk SM, Bo, coba deh.
Ya, tadi kan seperti di dalam apa namanya video yang sudah Anda lihat dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Ada yang ngasih 6.000, ada yang ngasih 12.000, kita terima aja.
Saya lihat ini prestasinya lumayan cukup banyak.
Daya saing para pelaku usaha itu.
Nah, sehingga Pak Prabowo sebagai menterinya dari Kabinet Indonesia Maju.
Komunikasinya ke Asia Konfederasinya.
Jadi banyak orang yang cuma 8 sampai 10 detik itu sebenarnya kurang.
Atau akan mengajukan lagi penolakan?
Sehingga dia mudah terikat oleh reseptor ACE2 dan akhirnya masuk ke dalam sel.
Militan Hamas pecah di jalur Gaza. Perang yang masih terjadi ini pun mendapat atensi dunia.
Hasil karyanya dijual melalui media sosial.
Dengan tindakan yang dilakukan oleh Netanyahu ini.
Tak jarang mereka tutup lebih cepat.
Tapi ini opsi yang kemudian masuk di dalam regulasi adalah itu hak, Mas.
Ekspor, entah itu petani.
4 adonan, 5 adonan kadang-kadang.
Akhir-akhir ini daerah Jakarta dan sekitarnya cuacanya sangat panas.
Pertanggal 1 September 2023 akan ada razia yang diberlakukan untuk motor dan juga mobil.
Anak, menantu, kemarin menangis-nangis, tapi sekarang semuanya bahagia.
Susah pada susah semua juga masyarakat kecil.
Tapi memang pemberian vaksin ini di sini berdasarkan usia.
Apalagi yang bisa dikerjakan. Jadi.
Akan sangat tinggi ketika Anda menurunkan gigi.
Hal tersebut dilaporkan oleh Dandim 0608 Cianjur, Letkol Am Haryanto dalam konferensi persnya pada sore hari tadi.
Jadi kalau ada sumbatan atau hambatan di jalan, maka jantungnya akan rusak.
Kalau di saya yang ASN misalnya, ketika tidak suka ya saya bisa sampaikan terbuka.
Kata Benny Ali kepada saksi Hendra Kurniawan.
Sekali lagi kita bergabung dengan Dr. Diki Budiman, epidemiolog dari Bandung.
Preferensi kita pada saat kita.
Menjabat lebih dari 5 posisi penting di internal Partai Gerindra.
Padahal belum tentu cara itu dibenarkan dan aman.
Di beberapa panggung dari hari Kamis sampai hari Sabtu.
Psikologis itu tentunya adalah bagaimana karakter kita, ya, bagaimana kepribadian kita, daya tahan mental kita.
Lebih lapuk ya? Bukan lapuk.
Salah satunya yang menarik adalah kalau kita bicara seperti lagunya nih.
Baik, usia balita begitu ya, Dokter Tan.
Tapi ini sudah, ini harusnya sudah, tapi ternyata minat daripada masyarakat untuk uji emisi itu meningkat ya.
Partai-partai tersebut bakal mulai melakukan kampanye pemilu serentak pada 28 November 2023 hingga 10 Februari 2024.
Juga datang suka agak malam gitu kan. Kadang-kadang saya lihat apa yang mereka lakuin di sore tadi.
Nah, kalau ini kita pakai tomat.
Bertahan dengan adat istiadat di tengah era digital.
Pengen meningkat kapasitasnya sampai nanti.
Buka, kita lihat gitu, kamu pakai pola yang mana.
Yang dia, ya itu tadi dengan modus baru.
Jadi mereka ini yang menyelenggarakan kegiatan itu.
Warga Baduy Luar masih tinggal di dalam tanah adat.
Mei itu 248 total profit yang saya dapatkan waktu itu, Mas.
Pertama-tama, kita panen dahulu pepayanya.
Ia bersama dengan beberapa anggota Komisi Lancet.
Jadi kalau ada malam-malam keperluan keluar, pencahayaannya hanya dari sini aja.
Itu IM tuh berarti tahun berapa tuh kak SMP tuh? SMP.
Utara atau di sekitar kebun binatang atau taman yang lebih baik daripada ini menjadi kompetitor dan.
Itu masih menghasilkan sisa-sisa ya.
Nah, di satu sisi karena memang problem kita juga sebagai kota provinsi tidak bisa menolak pasien dari luar.
Sistem pembayaran digital di salah satu kampung Baduy Luar ini telah berlangsung selama 2 tahun terakhir.
Ibu, terkait sektor swasta ini.
Misalnya oleh komunitas masyarakat di lingkungan itu.
Proses pembuatan dendeng masih dilakukan secara manual.
Seorang kepala pelatih fitness center Irfan mengatakan,
Bisa menempati rumah yang dibangun Pemprov DKI Jakarta secara gratis.
Rumah ini dibangun di atas tanah seluas 60 meter persegi.
Gimana ya? Ya, kalau misalnya mungkin kenapa berhenti dulu kali ya?
Nah, artinya tempat tidur yang dikurangi ini nantinya bisa saja risikonya dampaknya itu pada antrian layanan.
Kan ada kebijakan satu data Indonesia itu.
Tapi buat harganya gimana ya?
Jadi orang-orang sudah bisa keluar malam.
Tapi ya aku kabur sih sebenarnya.
Sebab bila craquelin terlalu tebal ketika diletakkan di atas adonan sus,
Gibran juga bukan orang lain di PDIP.
Ini kita foto dulu aja. Lu gak apa-apa gitu aja ya. Gue Oke.
Dia bilang jawabannya, enggak, kamu nggak telat 2 tahun.
Saat seorang perempuan tersambar kereta.
Jadi hujan-hujan atau badai atau segala macem udah harus saya jalanin karena saya udah berkomitmen ya untuk ini.
Vietnam dan Indonesia diprediksi akan menjadi dua negara.
Nah, gue sering ketemu dia setiap Minggu malam.
Ini saya jadi takut adonannya pecah, jadi kita serahkan ke master chef ya.
Dua negara yang memiliki kereta api di atas 120 km per jam.
Sejak beliau diberhentikan di 20 tahun yang lalu.
Kalau satu bulan kira-kira bisa terbentuk nggak?
Tidak ada yang menjelaskan tentang hantu Pontianak.
Salah satu nelayan di Kampung Tambak Lorok yang memilih hidup berdampingan dengan rob.
Ya sudah, kita ikut latihan di sana, sama sekarang juga lagi disuruh latihan lagi ke sana.
Oh, yang di darah ya?
Menjadi ibu kota Provinsi Jawa Timur. Berdasarkan Google Mobility, Surabaya memiliki angka mobilitas
Sekarang udah punya anak.
Tapi kan kalau kita lihat sebelum Anies Caimin bergabung, berkoalisi, mencalonkan diri menjadi capres.
Pernah kali ya, Mas, soalnya pernahnya tuh datang barang, tapi sebenarnya saya yakin saya nggak pesen sih.
Maksudnya sempet nge-gym nge-gym gitu kayak di Ragunan.
Pohon aren sangat bagus ditanam di daerah pegunungan.
Ada tempat nih yang bertema Harry Potter, Kak.
Jadi ada penyakit yang dikatakan penyakit genetik.
Pelaksanaan dari protokol kesehatan yang sudah 2 tahun terus-menerus kita kampanyekan.
Pasca trauma tersebut, dengan adanya kejadian tersebut akan membuat trauma.
Meskipun menyasar kolektor dan pecinta seni rupa, Art Jakarta juga terbuka untuk umum.
Tapi kalau secara hari biasa itu jarang sih nemu macet, Kak.
So gue kayak gak ada mikir-mikir main pro for now sih.
Kemudian tambahan misalnya otot pull up ya.
Untuk bisa diolah jadi tepung seperti ini pohon aren.
Mungkin masih perlu waktu untuk mematangkan pemain-pemain.
Nasihat yang diberikan supaya menjaga keseimbangan itu?
Lembaga-lembaga penegak hukum ini ya harus juga direformasi gitu, di lembaga kepolisian, pengadilan, kejaksaan gitu.
Kalau kita lihat memang saham teknologi ini.
Dan jangan lupa untuk diimbangi dengan pola makan bergizi seimbang.
Lagi nyari nyari anak yang masuk masuk universitas kita.
Aku kan main terus, lumayan lama. Minute play kadang-kadang 15 menit sampai 20 menit, sampai.
Yang memberikan akses energi bersih.
Nah iya, jadi gue sempet ditarik untuk main di kejurnas gitu di Bali.
Karena kalau dari St. John kan gue sempat denger ada beberapa guru yang dari Filipina juga kan gitu.
Ya mungkin ayah saya juga merasa bahwa.
Produksi di November itu 2,2 juta.
Jadi ya mengikuti anjuran pemerintah lah supaya aman lah.
Unik aja jadi. Jadi kayak oh si Wijen.
Yang besar dan rahang tajam untuk menggigit musuh bila diganggu. Tapi pemirsa, yang diserang bukan
Misalkan dari global, kemudian juga Amerika Serikat sendiri juga ada inflasi.
Sengaja datang ke Taman Dukuh Atas bersama teman-temannya.
Kemudian kalau kita ulas bagaimana penyelenggaraan di sana, apakah di luar negeri ini juga waktunya cukup lama?
Manfaat lain juga dirasakan oleh Sunemi.
Nah, saya juga akan menginformasikan, Rizky, kalau misal tadi saya sudah tunjukkan tempat duduk di sini.
Membuat kita harus membuat alternatif rumah sakit penanganan COVID baru.
Ribuan. Dan saya pun penasaran untuk langsung mencoba lumpia yang sudah ada.
Sadar akan bahaya akses informasi dan teknologi.
Tapi mungkin belakangan ini kalau saya lihat gitu ya, saya scroll banyak juga nih.
Ketupat menjadi menu wajib yang dihidangkan dalam tradisi ini.
Yang kedua, kebaikan saat kita bisa berkomunikasi, berinteraksi, bersosial.
Kalau dari Hasta sendiri ke kantor pakai apa sih?
Menuju pintu keluar, ada bilik yang menarik perhatian saya.
Event ini tentunya kan juga selain untuk promosi pariwisata.
Karena kalau dari dashboard kita sebetulnya kalau kita lihat.
Berdasarkan pengecekan yang dilakukan pihak desa setempat, air disinyalir mengandung belerang.
Otomatis suplai dari PLN pun juga tidak akan terhambat.
Apakah artinya jika intervensi segera dilakukan oleh pemerintah,
Wondering kayak suatu saat gue pengen main ini.
Jadi, miliarder Jepang Yusaku Maezawa dikabarkan akan menjadi penumpang salah satu roket SpaceX dari Elon Musk.
Udah mulai ke fase SEA Games.
Nggak tahu ini dijahit juga atau tidak, saya tidak tahu. Nanti kita cek.
Penghargaan yang saya justru yang saya anggap itu sebuah penghargaan itu seperti itu.
Pesanan tak henti, yang makan di tempat pun tak kalah ramai.
Ada 5 pemain Uzbek di sana yang sudah bersiap pasti di perimeternya.
Inilah Hendra Setiawan, seorang warga Kota Cimahi yang sudah 2 pekan terakhir.
Sesuai lah, sesuai macam mana baiknya lah.
Itu kan tadi juga udah ada putusan MK nih ya.
Dan menjadi partner strategik dalam koalisi.
Tampaknya menjadi langkah sementara saja.
Bagaimana nasib monarki di bawah Raja Charles III?
Baik, terakhir Pak Alfred, apa saja rekomendasi Anda untuk saham yang calon cuan pada perdagangan hari ini?
Jadi bahkan kalau saat kita eliminasi, pada saat kita menuju endemi, surveillance kita harus jauh lebih baik.
Baik, Maggie dan juga Iqbal, itu dia bincang kita bersama dengan salah satu porter yang ada di Stasiun Senen.
Yoga-yogane boten purun. Nggih. Kathah nggih.
Bahkan di Korea mau dilakukan dengan meningkatkan surveillance aktif ya, dia akan melakukan survei. Jadi.
Saya bilang apa yang saya dapat dari Pak Budi ini udah cukup buat saya.
Dan tidak apa ya, judging, sehingga mereka bisa menyampaikan masalahnya dengan nyaman dan aman gitu.
Enggak, masuk timnas katanya, target gue mau masuk timnas gitu pensiun katanya.
Kalau bansos itu kan dari tahun ke tahun, waktu ke waktu memang.
Jumlah perjalanan kereta dan juga kepadatan jalan itu sendiri.
Kecuali misalnya 49 dengan 50, 51 itu masih ada kekhawatiran ya untuk mendeklar.
Baik, jadi PAN istiqomah siapa pun nama cawapresnya Pak Prabowo ya.
Apakah ini akan menyulitkan Raja Charles III dalam menggantikan sosok
Sarapan dulu atau olahraga dulu?
Kedua juga walaupun tidak ada gejala tapi ada masuk area kontak, kontak erat.
Basket tuh sampai bisa Yesaya yang sekarang ini?
Namun tentunya penggunaan ruang publik pun harus bertanggung jawab.
Harganya itu 560-an kurang lebih dolar.
2 seri kedua di Malang IBL. Nah, lanjut Chen, tadi lu mau nanya apa, Chen? Enggak, berarti lu dari kecil.
setelah sepuluh sampai lima belas menit kita akan meng hidupkan air untuk memulai pertukar air
Belum habis-habis juga nih rupanya sajian kuliner unik di Bintaro.
Dan akan beroperasi selama 15 tahun.
Yang terikut dalam Flugas.
Maggie, yakni pos layanan dari BPJS, yang mana pos layanan BPJS ini tidak dipungut biaya.
Buka jam 3 sore tapi jam segini udah rame banget.
Yang jelas kuahnya ini nggak mahte, nggak bikin enek, ringan tapi tetap enak gitu loh.
Kita nggak melihat adanya capital outflow yang terjadi di pasar Indonesia ya.
Kalau yang ini olahan terong khas Sunda.
Pak Denny, ini tadi kita berbincang dengan WNI yang ada di Qatar.
Dan masuk dalam laboratorium seni yang nyata.
Bisa punya strategi coping yang baik dalam mengatasi masalah.
Selain tidak boleh disingkat dan juga harus lebih dari satu kata.
Dan jadilah selai nanas.
Dan formasinya ini menurut saya formasi yang paling aman.
Maka termasuk kalangan selebritis ini diharapkan untuk menekan.
Dan sayangnya kita nggak punya peta.
Waktu itu di microskill tuh lengkap juga sebenarnya ya.
Cara penyajian minuman juga bisa dilakukan dengan cara sederhana.
Puluhan tahun bekerja sebagai pengepul barang bekas,
Adi, bagaimana? Apakah satenya sudah matang di sana atau seperti apa?
Rupanya masih ada banyak juga yang sudah.
kemudian tentu pemerintah akan berusaha menyelesaikan berbagai proyek yang diijinkan pemerintahan gitu ya
Lagi sore-sore tuh saya baru masuk kerja gitu loh.
Perwakilan juga di International Federation.
Mempromosikan produk kita atau brand kita.
Nah, apa kira-kira kuncinya ya dalam penanganan COVID?
Sampai anak-anak kecil nih gitu. Itu kan kalau dilihat secara adat itu kan ini ya udah pasti gitu kan.
Pernah jadi komandan Paspampres.
Berarti pertama kali itu kelas 10 udah langsung ikut gak?
Terus berkembang, terus bisa memberi manfaat kepada kita umat manusia.
Selama ini kan kalau kita nggak detail betul.
Supaya tidak bebannya tidak besar.
Data kalau kita belanja barang apa segala macam.
Dan meningkatkan literasi Medicare di negara ini.
Gue pengen nanya deh, itu lu kalau setim sama Caca, lu kan posisi sama gitu.
Maka pilihan yang lain adalah operasi bypass atau operasi jantung tadi.
Meskipun jauh dan malam di.
Akses untuk mendapatkan informasi itu sangat terbatas.
Yang terpenting adalah 100% halal.
Ya, Tiffany, Wali Kota Medan Muhammad Bobby Afif Nasution tadi sudah menyatakan akan memulai renovasi di awal bulan Februari tahun ini.
Kisah inspiratif bisnis lainnya datang dari pembudidaya fauna.
Tahun keempat saya pegang gitu loh.
Ketika Eropa mengumumkan mereka resesi gitu ya.
Yang masih mengalami dampak buruk akibat pandemi COVID-19.
Kami orang Toraja itu kalau bersaudara kayak gitu ya.
Hasilnya juga baik gitu demikian.
Kalau zaman dulu sungai ini sebagai tempat arus transportasi mereka juga dulu.
Ritual terakhir Mapaliang akan dilakukan hari ini.
Kan ada perpindahan berarti kan dari 5 on 5 ke 3 x 3 tuh.
Untuk menjaga nilai tukar kita.
Per hari ini sudah berapa kasus positif yang dideteksi oleh Kementerian Kesehatan?
Nah, tapi percaya nggak Amir Rais syndrome tuh? Jadi tidak terkonversi ke bilik suara katanya.
Bahwa itu adalah program programnya Pak Jokowi, tapi efeknya Pak Jokowi itu memang berimbas besar ya?
Ya, saya sih nggak mau sampai sejauh itu ya. Indonesia tidak selemah itu dari isu itu ya.
Dan mudah-mudahan tidak disalahartikan sebagai sebuah kemerdekaan.
Utsav Bataria berharap masa depan industri ini akan menjadi lebih baik.
Dari misal kita ambil contoh di PL pembangkit listrik ya Mas ya.
Itu kan sudah kaki tangan negara.
Di mana kita lihat di sana indikatornya termasuk indikator kapasitas respon, yaitu testing tracing ini.
Pada momen libur Lebaran ini, penjual mengaku pendapatan mereka naik 20 hingga 50% dibandingkan hari biasa.
Gila ini. Ngarang-ngarang ndak karuan, mengkaitkan dengan sesuatu yang tidak ada, gitu ya.
Sebenarnya dia pemain bagus, pemain.
Untuk berat seberat kadang-kadang sampai 40 kg.
Liatnya Bonville kan tenang maksudnya. Kalau Mario kan agak rada-rada ini.
Games kecil-kecilan lah kayak Tonight Show. Cuma jawabannya.
Lalu berikutnya kita juga melihat contohnya ya.
Diarahkan ke produsen lokal harusnya.
Nah, ini kita cocol sama ini bumbu apa, Bang, namanya?
Dengan memanfaatkan potensi sinar matahari yang dikonversikan menjadi sumber daya listrik.
Si Dandi ya katanya ya? Nah iya, gue sempat ketemu Dandi tuh SMP pas gue baru banget main basket deh kak.
Saat ini, PLTP Sarula memiliki kapasitas 330 MW.
Benar informasi yang didapat dari masyarakat untuk uji coba kali ini sampai tanggal 30.
Rumah ini bergaya apa, Vika, sebenarnya?
Sempat kepikiran ya tetaplah kita ya waktu itu kan.
Walau begitu, ombak tenang siap mengantarkan kami ke tujuan.
lagu kebangsaan indonesia raya
Tapi at least kalau misalnya lu kepanggil ke timnas kan.
Di tahun ini, maka saya yakin.
8 tahun lalu dan menyajikan beragam sajian mulai dari ayam goreng, ikan asap,
Kapan Bank Sentral Jepang mulai merubah kebijakan.
Tapi air ini rasanya tawar begitu ya, dan sumur ini dalamnya sekitar 2,5 meter.
Itu ada namanya apa namanya mental health check up.
Hanya sekedar untuk memberikan cita rasa.
Jati dirinya lah.
Sehingga yang diutamakan di sini adalah bagaimana kita memiliki diversifikasi.
Kota Pahlawan. Selain letaknya di tengah kota, harga yang ditawarkan murmer alias murah meriah. Anti.
Itu anak-anak itu memang lebih berat karena kondisi sistem imunnya berbeda.
Menggunakan sistem keamanan berlapis dengan memanfaatkan fitur two factor authentication.
Dan kebersamaan menjadi penghangat.
Jadi sebelum itu saya cuman kayak saya di tim basket, tapi saya sedikit dipaksa oleh orang tua karena mereka nggak mau saya di rumah kayak nggak ada kerjaan kan.
Sebuah produk baru yang akan dikeluarkan oleh Bank Indonesia yang namanya Central Bank Digital Currency atau CBDC.
Tapi sorry to say ya, kalau gue emang ya walaupun emang sekarang lagi booming, cuma untuk membentuk karakter manusia tuh kurang bagus sih e-sport tuh.
Nah, baiknya semua itu bawa dari rumah.
Jadi memang di sini tuh lumayan besar.
Selain itu, ketersediaan pisang juga melimpah karena pohonnya tumbuh subur di wilayah Indonesia.
Di Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda menelusuri Pasar Loak Dupak, Surabaya.
Baik itu LIB dalam menjalankan regulasi yang sudah disepakati bersama Satgas Covid.
Nah, selagi Anda melakukan pengereman mesin,
Jadi tenan-tenan yang ada di sini tutup.
Dan setelah itu dicarilah kemufakatannya.
Scary because I don't know what I will do if I go back.
Ya, salah satu faktornya pasti karena Hallyu itu juga menyumbang.
Sama sambal, sama tempe, sama ikan kembung. Yuk.
Ini udah pede sekali loh SKCK cawapres ini.
Untuk meningkatkan daya listrik yang dapat diperoleh warga Dusun Bondan.
Pada bulan Juli lalu, dari pembreedingan berhasil melahirkan 6 ekor anjing.
Kecintaannya pada dunia paduan suara menjadi fondasi untuk terus mencari cara.
Ya udah akhirnya pindah ke sma 2, sma negeri lagi kan waktu itu.
Jadi bukan hanya pot-pot saja, tapi kita bisa berkebun dengan tanah langsung, tapi di atas atap gitu.
Yang mana pada saat ini akan dilaksanakan.
Dan dalam ini agama nenek moyang kami.
Ya, yang lebih utama ketika kita melakukan pengusulan.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Latihan ini dilakukan dua kali sehari dengan durasi yang lebih lama dari biasanya. Jauh lebih.
Lonjakan tersebut dipimpin oleh Bitcoin.
Ya jasanya nggak besar-besar amat kan gitu.
Setiap menitnya, mesin-mesin mampu mencetak sebanyak 200 sampai 400 lembar.
Akhir yang sudah jauh melebihi kapasitasnya adalah persoalan yang sering kita dengar sehari-hari di seluruh Indonesia.
Masyarakat bisa menunjukkan di mana potensi potensi laten yang bisa kita tutupi kebocorannya.
Menjadi salah satu lokasi aktivitas.
Cobain deh gitu kan, dia manggilnya si om itu.
Museum ini tak hanya akan memanjakan lidah,
Dan kemudian di zona B itu sekitar 3 meter.
Tadi kan lumayan cepat lah ya.
Sebelum mengeluarkan surat edaran tersebut,
Nah, itu kita akan terbentuk zat anti.
Dibandingkan dengan yang lainnya gitu.
Tetapi idealnya mungkin di Juni atau Juli mereka mulai menurunkan tingkat suku bunga.
Jadi latihannya kita latihan di Ragunan.
Yang akan berangkat ke Hangzhou nanti akhir bulan September ini.
Yang mana salah satunya masih berada di Mako Brimob.
Yang berpenghasilan lebih dari 200 ribu dolar per tahun.

Mereka kan masih umur belasan gitu loh.
Kemudian pakai masker dan segalanya.
Ini kalau dia ngambil kelas 7 kepilih juga lu 3 tahun berturut-turut bisa gak sih kalau gitu atau nggak bisa?
Udah punya KTA belum sih?
Emang Merpati juga kayak udah kasih ruang buat gue kayak kalau mau lanjut atau nggak lanjut gak apa-apa gitu.
Jadi kayak lu main cuman kayak lu cuman sekedar hobi aja.
Tangerang banget nih bertiga nih.
Jalan Raya Abdul Muiz yang dulu merupakan kawasan timur dari Camp Cideng.
Itu nilai investasi kita biasanya datar aja.
Sebenarnya My Iftar itu MY Iftar gitu kan. Iya.
Di negara bagian Texas, Amerika Serikat.
Jadi kalau mau ngelakuin main basket ya harus serius.
Orang yang tegas, humble. Pokoknya nggak ada lah yang namanya perhitungan-perhitungan kalau dengan beliau gitu.
Kalau itu oleh karena penangkapan.
Kita ada pahlawan sehari-hari.
Anything like that. So that's our main duty, is to not only tell people about them and keep it evolving amongst our young people, but for the world, oh, these places are special places like the traps.
Tetapi nampaknya juga kalau kita lihat apa yang disampaikan Joe Biden itu di lapangan tidak mendapatkan respon yang positif dari Israel.
Kita akan lihat mudah-mudahan tentu harapannya sekali.
Namun, yang bersangkutan ternyata sudah memblokir nomor saya.
Nafsu membangun infrastruktur itu kalau memang ada tujuannya positif.
Tidak hanya di Indonesia, negara lain pun dilanda cuaca panas.
Dengan kami di podcast Dapur Katadata, podcast yang mengulik isu yang sedang ramai bersama redaktur Katadata. Kami masih akan melanjutkan obrolan seputar kejahatan digital bersama redaktur digital katadata.co.id, Desi Setiawati.
Masih harus diturunkan lagi.
Dan bahkan akhirnya bisa memajukan perekonomian Indonesia.
Sejak 1995, Samsul Awing berjualan coto Makassar.
Bagaimana kita bisa mengelola diri kita.
Jadi gue bareng sama senior-senior, mereka.
One way lokal ini dilaksanakan dari mulai Kali Kangkung sampai dengan Bawen.
Namun kini tersisa 60 perajin saja.
Padahal kan banyak banget contoh-contoh yang bisa kita ambil sendiri melalui Pinterest, Google, and semua dan any kind of media.
Sebelumnya saya pribadi dan atas nama institusi Inseran juga mengucapkan duka.
Mendut siap dikukus sekitar 25 menit.
Nyanyian hewan di sekeliling dan suara aliran airnya menciptakan suasana tenang.
Tapi ini gue pengen nanya dong ke lu, selain istilahnya lu bisa jalan-jalan, lu bisa dapet sepatu gratis gitu.
Dugaan kedua, mereka yang mengkonsumsi apa saja pada saat berbuka dan sahur tanpa memperhatikan nilai gizinya.
Terus pas lu kepilih timnas Indonesia untuk istilahnya.
Kemudian saya dan beberapa keponakan saya ikut program itu yang bekerja sama dengan Lembaga Kebudayaan Betawi.
Sudah tanda kutip lebih excuse ya.
Pas ngelewatin garis finish itu baru semua orang menyelamatkan saya.
Melalui akun penggalangan donasi Kitabisa.
Perempuan 32 tahun yang akrab disapa Eti mengaku awalnya hanya membantu ayahnya berbudidaya lebah madu di pekarangan rumah.
Mulai dari persoalan pertanian, kelangkaan pupuk, peternakan, hingga kesejahteraan masyarakat di bidang wirausaha.
Untuk lebih memudahkan akses fasilitas kesehatan yang berada di Kecamatan Ibun, Kabupaten Bandung, Prialdi.
Biasanya mereka itu disebut pahlawan.
Terutama misalkan yang FOMO nih Mbak ya.
Nah, sekarang tadi alhamdulillah sudah teridentifikasi semua.
Deh. Kayaknya gue kurang di
Rumah makan Lestari Fresh ini sudah berdiri selama hampir 30 tahun.
Pasca pemilu ini stabilitas politiknya baik, seperti itu ya Mas ya? Bisa dimaknai seperti itu? Ya, saya meyakini itu.
Dia mungkin masih 40 mungkin atau 50.
Tapi ya memang harus diuji dalam pertandingan sesungguhnya.
Ketika orang lain susah. Jangan dibalik.
Sambil berjalan kaki atau menaiki becak menjadi daya tarik tersendiri Kampung Kauman.
Hari ini memang peningkatan kasus di Kecamatan Kelapa II.
Kadang customer itu selalu membedakan antara cabang dan pusat.
Dibandingkan dengan tadi kita bicara soal
Menyarankan membawa bekal dari rumah.
Banyak yang ngedukung lah ya, nggak.
Agak kendor mulai di seri ketiga, di mana para pemain bisa berinteraksi dengan relasi.
Dan untuk membahasnya, sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Saya hadir ya di ruangan tersebut ya. Saya tidak bisa menyampaikan secara persis apa yang dimaksud beliau.
Terong ungu biasanya diolah untuk sayur asem, sayur lodeh, atau ditumis.
Artinya berbicara ini, katakanlah ya, Kota Bogor lebih bersemangat saat ini.
Baik, baik, baik. Saya ke Pak Deddy. Pak Deddy, bagaimana Anda melihat solusi yang ditawarkan oleh pemerintah ini?
Akan menghasilkan rejim yang outputnya nanti.
Dan sah-sah saja bagi instansi untuk membeli hampir 1 miliar tadi.
Cek kolesterol, cek darah tinggi atau tidak.
Siti Halimah, salah satu warga Kampung Tambak Lorok, menunjukkan rumah yang tergenang rob di bagian ruang tengah.
Yu Ngademi mulai membuka usahanya ini?
SBS juga menanyakan pendapat Ibu Tari terhadap ketiga pasangan calon presiden untuk pemilu kali ini.
Ya soalnya kita udah pernah ngobrol juga sama beberapa orang juga yang seumuran lu ya. Gue udah pernah nyinggung juga sih soalnya kayaknya KU-nya.
Nah, kejadian serupa sebelumnya juga pernah terjadi beberapa tahun lalu.
Sebelumnya hanya beberapa kolam buatan.
Ya, Mbak Rifana, kan banyak sekali anak-anak muda yang terakhir adalah di Ekuador.
Kargo baca dan kampung buku hanyalah sebagai penunjang.
Itu karena apa namanya? Begitu kamu masuk, kamu harus
Tempat tidur dalam satu kamar atau ruang rawat inap.
Golkar bisa menerima itu sebagai bagian dari keputusan kolektif.
Boy Sultan Siregar yang bertugas di Polda Jambi sebagai Wadansat Brimob.
Kalau memang ini program dijalankan dengan baik.
Dan tidak mungkin Indonesia 10 tahun sekali.
Di salah satu aplikasi lokapasar daring alias e-commerce.
Ine merasa banyak pelajaran yang bisa ia dapat.
Ini kalau dilihat di sana itu bukan pulau ya.
Dengan harapan besok pagi itu saya bayar kebutuhan warung ini dengan uang cash begitu.
Memakai masker adalah masih sebuah keharusan.
Dengan argumentasi bahwa tim Indonesia dirugikan karena dipaksa mundur dari turnamen All England 2022.
Itu aja sih kalau misalkan menurut saya.
Hingga Kampung Dinoyo berkembang menjadi sentra sekaligus kampung wisata keramik.
Terlihat mulai terjadi peningkatan, tapi varian Omikron lainnya belum kita temukan sampai saat ini.
Adaptasi pertama kali di SM susah gak, Dok, masuk ke pro?
Dari yang kapasitasnya baru 6.000 watt peak pada 2017.
Kereta semi cepat Jakarta-Surabaya, Pelabuhan Ambon hingga sejumlah ruas jalan tol Trans Sumatera.
Motif dan warna batik pun makin berkembang.
Sebagai salah satu orang yang dibilang mengusulkan lah waktu itu penundaan pemilu.
Jadi di sini Ponggo itu air deras, kalau airnya mengalir, oksigennya kan langsung ganti.
Warung ini mulai melayani pengunjung jelang malam atau mulai pukul 17.30 sore.
Alasan mereka bergabung dalam komunitas triathlon ini pun beragam.
Tata kelola Sungai Ciliwung.
Untuk mengantisipasi masalah yang dihadapi Tiongkok sendiri.
Warga Dusun Bondan, warga sepakat membayarkan iuran setiap bulannya sebesar Rp25.000.
Nah, penanganan yang benar untuk menangani anak stunting ini seperti apa?
Untuk membersihkan hulu Sungai Ciliwung.
Mungkin 2 hari udah selesai lah lebam-lebamnya ya.
Rumah ini dulunya merupakan markas tentara Jepang.
Kementerian Kesehatan sebelumnya memaparkan saat ini kasus konfirmasi COVID-19.
Secara kumulatif, secara rata-rata dalam 7 hari terakhir.
Juga masih sangat gencar sekali untuk memberikan atau membakar uang di live shoppingnya gitu.
Jadi aku nggak merasa apa ya, nggak merasa rendah diri, nggak merasa ini, nggak.
Arti pahlawan itu sendiri.
Terus kalau bagian shooting guard itu aku.
Saya nyimpen para PSK gitu kan.
Ya, kayak misalnya di fitur-fitur depan itu dekat pagar itu ada kayak raised bed yang tinggi.
Ini karena berat jenis gas alam lebih ringan.
Nah, gol dari Korea.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Hans Kueh, praktisi pasar modal.
Kadang jam 2, jam 3 nanti ada lagi.
Kali ini saya menggunakan 7 buah kurma untuk dicampurkan ke dalam 500 ml air.
Ke manusia tidak akan hilang.
Dengan perkiraan pasar, apakah akan mempengaruhi pergerakan IHSG pada hari ini?
Wanita 55 tahun ini mengaku terpaksa melepas pakaiannya yang terjepit jok bus.
Biarpun sempat inflasi kita naik ya.
Menggunakan batang kayu dan mata yang awas.
Dan kalau di Unsoed sendiri dalam jalur SNBP itu 80%, itu sekitar 80 persenan.
Perjalanan menapaki jejak peradaban Islam di Tanah Melayu saya awali dari Pulau Penyengat.
Dan yang paling penting, jangan panik.
Terus akhirnya pas udah balik dari Amerika.
Dengan permasalahan-permasalahan yang kompleks untuk bisa dicarikan solusinya. Karena kita bukan
Karena pembantu kan ya itu.
Semuanya numpuk di kepala sampai bikin susah tidur, susah konsentrasi.
Sehingga kita lihat ada pergeseran.
Pastilah, akhirnya nafsu itu yang kemudian akan menjerumuskan kita kepada hal-hal yang sifatnya destruktif.
Dengan tetap menghormati independensi ke teman-teman kemerdekaan pers dan juga kerahasiaan sumber.
Karena dia mungkin pernah Wan main, lalu anak-anak muda cemooh.
Dan tumbuh menjadi bintang dewasa pemakan karang.
Tadi dari sisi pengendara begitu.
Banyak kebijakan ini kita tidak akan pakai.
Konsisten dengan perpaduan bumbu rempah yang melimpah menjadi kunci kelezatan cita rasa ragam menu gulai khas Padang.
Tadi sudah saya sampaikan pagi di Airport Kertajati.
Di depan, saya menanti pesanan utama saya datang.
Diajarkan secara langsung biar ada pembelajaran hukum bagi masyarakat.
Hubungan antara manusia dengan Allahnya.
Meski baru buka, jangan kaget kalau harus antre dulu untuk makan.
Jadi kalau ditangani oleh dokter mungkin lebih lama.
Mempunyai cita rasa yang khas gitu ya.
Jadi harus hati-hati dan juga jalan banyak yang berlubang.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Eh, lu berarti.
Kita pasrahkan saja, ya, kita tunggu, kita hormati proses hukum yang berlaku.
The cost of living crisis. Our patients struggle socioeconomically with health determinants and making a living themselves, and they can't afford the ever-increasing gap between the
Kini, warga justru berterima kasih kepada Daim.
Bogor. Gue sekarang lagi di Bogor.
Terus kemudian dalam hal sisi pelayanan ataupun inovasi itu mereka akan bertahan gitu kan.
Berkesimpulan ini mengkhawatirkan karena.
Dan saya beruntung punya senior seperti mereka.
Gitu terus. Jadi kita itu, saya tuh cuma di atas apa panggung gitu ya, karena kan open court biar. Eh,
Oke, terima kasih sekali lagi dok untuk sharingnya.
Atau dibiarkan utuh sebelum disiram.
Atau kemudian merubah formil yang dipermasalahkan oleh PN Jakselnya tadi, Mas Kurnia?
Umumnya pengkriminalan ini terjadi dengan sangkaan Undang-Undang ITE.
Yang bisa menjadi pahlawan.
Lidah yang panjang. Lidah yang panjang fungsinya untuk mengambil makanan.
Maka dengan istirahat yang cukup serta mengonsumsi banyak cairan,
Kebetulan masih paspor Indonesia juga sih.
Memutuskan untuk menghapuskan penahanan tanpa batas waktu.
Di situ kita bisa mendapatkan informasi.
Di sana ada alutsista yang kita ingin tunjukkan kepada masyarakat.
Mengklaim atau memperjuangkan hak haknya.
Terus ya kamu tau lah triknya Kobe.
Pria yang akrab disapa Haji Tamrin ini merupakan lulusan magister ilmu hukum.
Para ahli memperingatkan kedatangannya tidak bisa dihindari.
Ya angkatan si Hafiz lengkap sih emang ya. Model-modelnya kayak si Mario Davidson ada, model-model kayak si Dede ada gitu kan.
Kita bisa di technical kalau udah di warning sama wasit.
2021 mungkin harusnya sih harus ada persiapan sih biar ya ibaratnya saing lah.
Seruan suara orang tepuk tangan.
Mereka bilang bahwa mau tidak mau memang akan ada masanya ketika kuliah di Korea itu merasa harus sangat amat kompetitif gitu.
Di mana para pemain habis tanding bisa refreshing ke pantai-pantai.
Atau biasa disebut ngelentreng.
Jadi kalau Anda ingin mencari sarapan di sekitaran Blok M, ikuti perjalanan saya.
Kemudian otot lemas, meningitis, sakit tenggorokan, kaki.
Karena dengan aku sering share konten-konten tentang K-pop, tentang K-drama itu.
Ya, memang kita akui.
Jeruknya yang warna kuning, jeruk nipisnya.
Dalam sehari pemilik warung menghabiskan sekitar 30 kelapa muda.
Nah, mungkin yang nanya, kok ini
Dan ditambah cabai dan garam secukupnya.
Tetap untuk pendidikan segala macam itu.
Itu rata-rata ternyata terkenanya adalah awalnya dari ibu rumah tangga.
Untuk melihat bagaimana kondisi istana atau rumah mereka saat ini.
Cut loss di bawah 5.100.
Akan dijadikan sebagai agenda tahunan Kota Pasuruan untuk memberikan hiburan kepada masyarakat.
Untuk mengetahui perkembangan terkini terkait kondisi satwa di Medan Zoo, bergabung Agus Supratman dari Medan, Sumatera Utara.
Seperti kita ketahui, penyerbukan tanaman hutan sangat bergantung dengan keberadaan lebah.
Mendukung komentar Senator Price itu.
Nah, kalau bicara soal Cak Imin, saya
Dari Vesmako dan dari federasi.
Yang sekarang makin menjamur. Dan jujur ngomong, produk kemasan ini tinggi sekali kastanya.
Peringatan dini banjirop yang juga memang dibutuhkan bagi Dusun Bondan.
Yang ada simptom itu kemarin memang 6%.
Pas udah SMP, gue tahu bisa mewakili daerah Kalimantan Barat. Nah, baru gue tekunin bener-bener tuh.
Nah, itu secara idealisnya.
Lo akan mencoba untuk beasiswa lewat basket nih.
Tapi setelah dijalani, setelah beberapa hari kita reading sama-sama di lokasi di set tuh udah lebih lepas sih, lebih enak gitu.
Memang yang berbeda dari hari-hari yang lain adalah pada bulan puasa itu hampir semua masjid menyelenggarakan taraweh.
Putusan MKMK, nggak ada masalah etika di situ sama sekali.
Melihat bagaimana latar belakang atau sejarah, apakah presiden-presiden sebelumnya.
Dalam catatan IFA, penghapusan mural oleh aparat sudah terjadi di Yogyakarta sejak tahun 2013.
Untuk proyek strategis Makassar Newport.
Kalau rumah susun itu kan sudah menjadi opsi yang pernah dan sudah dilakukan juga.
Jurnasnya aku sama Bali.
Organisasi untuk orang-orang Indonesia.
Jadi ada disuruh main basket sih sama pelatih PPOP.
Tapi Mas, by the way kan di Bali sekarang kayaknya.
Karena sekali lagi keadaannya sangat tidak normal.
Akan bisa kita terapkan setelah bulan Ramadan.
Sehingga kalau kita lihat ketika US dollar kembali terkoreksi,
Dijawab. Nah, kemudian misalnya bagaimana
Seperti menemukan harta karun gitu.
Nah, kalau misalnya yang banyak di masyarakat beredar itu mungkin pengalaman-pengalaman pribadi ya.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
Iya, meniskus ACL sekali.
Yang disusun oleh Alex Anifantis.
Baju gitu kan, kerahnya diberdiriin.
Karena gue waktu itu posisinya di UGM, di Jogja. Yap.
Yakni merendam kurma dalam air yang disebut air nabis.

Udah kayaknya udah baik tuh.
Begitu dari Tegaluar kemudian ke Stasiun Halim ini.
Sejak saat itu, hingga awal 2000-an, grup ini malang melintang di dunia hiburan tanah air.
Desain tangga yang efisien dan tidak makan space terlalu banyak gitu.
Ada dua jenis ketupat yang disajikan di Kenduri ini.
Namun dari laporan Residen Cirebon di tahun
Dan gue lihat ya temen gue si James sama si William ini.
Yang diumumkan KPU pada Rabu malam.
Profesor Wiwandari Handayani menilai.
Menggunakan traktor yang bisa bergerak sendiri.
Letakkan tas siaga bencana di tempat yang dapat dijangkau dengan mudah dan cepat.
Impor emas itu akan meningkat besar dengan pembukaan ekonomi China di tahun ini.
Ya, tentunya pertama kita ketahui upaya perluasan vaksinasi tetap kita lakukan ya.
Walaupun sekarang ini banyak isu mengenai perubahan gender.
Tapi resisten kecil. Tetapi ini menyebabkan dana itu mungkin akan bergeser ke emerging market.
Kepikiran nggak juga mungkin pengen in collaboration atau kolaborasi sama siapa gitu?
Dulu kan saya jual nasi goreng biasa sama seafood.
Kita peringkat 3, pas itu gue kepilih.
Yudi Yudawan, Edwin Arman, Jakarta.
Dirinya masih ingat betul dulunya kawasan BSD merupakan hutan karet milik PT Perkebunan Nusantara atau PTPN dan warga sekitar.
Jadi kalau Anda mau memanfaatkan momentum itu,
Dirintis sejak tahun 1947, ronde di kedai ini menyediakan 15 jenis varian.
Sejak tahun 1998 sampai 2019 saja, data menunjukkan bahwa populasi terenggiling Sunda di Indonesia anjlok.
Sedangkan psikolog mulai dari Rp100.000.
Saya jeda dulu, nanti usai jeda saya akan ke Pak Bupati langsung.
Ko Wijin 8 tahun di CLS.
Ya kalau kita cari sisi negatifnya pasti ada.
Untuk menikmati segelas kopi susu dingin dan roti bakar Srikaya Mentega ini, saya harus membayar Rp73.000.
Berkaitan dengan politik kenegaraan.
Minum obat sama istirahat di rumah, udah.
Kan gitu. Nah, di situ kata-kata itu kan sangat provokatif seakan-akan.
Dan akhirnya ya berusaha memahami.
Ternyata benar ya kata orang-orang, ternyata makan dengan ditemani suasana pemandangan seperti ini nikmatnya jadi dua kali lipat.
Ini yang harus kita jaga gitu loh.
Teman-teman seniman bisa ketemu.
Untuk kebaya di.
Pentingnya fotojurnalistik dan jurnalisme warga.